Ya, selamat siang Joy dan juga Fani. Calon gubernur paslon nomor urut 1.
Kofifa Indar Parawangsa memang sudah memberikan suaranya didampingi oleh empat anaknya di TPS yang tidak jauh dari kediamannya.
Yakni di TPN 16 Kelurahan Jemur Wonosari, Jemursari, Surabaya.
Sebelum memberikan suara, Khofifah menyempatkan diri untuk berziarah kubur ke makam suami dan juga orang tuanya yang memang jaraknya tidak jauh, hanya berkisar 1 kilometer dari sini.
Mengikuti pilihan gubernur selama 3 kali, bagaimana keyakinan Khofifah, mantan Menteri Sosial, sudah bersama saya Ibu Khofifah Indar Parawansa.
Ibu, tiga kali ikut Pilgub. Kalau Pilgub kali ini sebelum datang ke TPS bagaimana Bu keyakinan Ibu?
Pertama, lingkungan strategisnya berbeda, kekuatan beda, kemudian relawannya luar biasa semangatnya.
Jadi dari berbagai variabel yang barangkali kami menjadi lebih optimis itu cukup rasional gitu.
Dulu kita partai pengusungnya pas-pasan gitu. Sampai kita harus ke DKPP karena kemudian persis 15 koma, padahal batas minimum 15%.
Jadi aduh, prosesnya harus ke DKPP, keputusan DKPP turun 3 hari sebelum kampanye.
Jadi betapa energi itu kemudian menjadi kurang efektif untuk menyapa konstituen karena habis untuk berproses di DKPP.
Sekarang saya rasa sangat berbeda karena kandidatnya juga dua paslon dan kita melihat partai pengusungnya.
Juga hampir berimbang dari sisi prosentatif ya.
Dengan begitu tidak ada sama sekali kekhawatiran bahwa soal prosentase partai akan ke DKPP, itu udah nggak ada PR itu.
Berikutnya adalah
mereka datang mereka menawarkan diri dengan jejaring jejaring
Tumbuh secara natural.
Itu luar biasa.
Mereka datang, mereka menawarkan diri dengan jejaring-jejaring.
Mereka ini satu fenomena yang menurut saya sangat strategis bagi proses pembangunan partisipatif di Jawa Timur.
Jadi saya keliling ke semua provinsi pasti lah ya. Saya melihat bahwa tingkat partisipasi masyarakat Jawa Timur itu luar biasa.
Maka partnership antara government dan non government itu.
Menjadi sebuah keniscayaan.
Nah, dari sisi itulah saya melihat tingkat partisipasi masyarakat untuk mengasosiasikan komunitasnya atau entitasnya dalam satu wadah relawan itu luar biasa.
Jadi ada yang relawan ini basisnya kabupaten, ada yang basisnya Jawa Timur, ada.
Ya pokoknya suka-suka mereka.
Mereka punya kelompok, mereka ingin mengasosiasikan kelompoknya dengan afiliasi dukungan ke paslon nomor 1.
Mereka bikin posko, kita tinggal meresmikan.
Mereka bikin, bagi kami tentu varian-varian ini akan lebih indah karena personifikasi dan representasi dari betul-betul keberagaman dan keunikan sekaligus gitu.
Jadi yakin karena dari proses awal pendaftaran banyak dukungan, banyak relawan lebih banyak dibandingkan pilgub sebelumnya ya Bu.
Namun juga Kapolda sendiri menyatakan Jawa Timur masih banyak zona merahnya.
Kita tahu di Madura, Bangkalan, Sampang, Pamekasan, Bondowoso, Situbondo itu masih dinyatakan masih zona merah, zona rawan.
Dan dari Pilgub sebelumnya ada selisih suara yang sebenarnya tipis Bu, namun ternyata menggagalkan Ibu ke Jatim 1 itu di Bangkalan.
Kalau Ibu melihatnya saat ini bagaimana?
Hari itu sebetulnya tidak tipis awalnya.
Awalnya tidak tipis karena sudah menang 165 ribu, tapi ya itu waktu itu ya.
Rasanya begini, pemetaan dengan klasifikasi tertentu memang aparat keamanan yang mengetahui bahwa ini rawan.
Ini bisa in between gitu ya, bisa rawan, bisa kondusif dan seterusnya.
Kuncinya menurut saya adalah intensitas komunikasi, intensitas dialog.
Karena proses sosialisasi pilkada, apalagi kalau itu berseiring dengan pemilihan bupati wali kota.
Itu pilgubnya akan terkesampingkan gitu.
Jadi euforia di tingkat.
Kabupaten kota yang sedang pilkada pasti lebih dominan dengan isu-isu atau sosialisasi yang terkait dengan paslon yang ikut.
Nah, kecuali kalau di situ tidak ada pilbub, tidak ada pilwali, maka pilgub itu punya ruang lebih luas.
Kalau bersamaan dengan pemilihan bupati wali kota.
Sosialisasi ya lebih kepada kontestasi pilkada di tingkat duanya.
Oleh karena itu memang kembali relawan menjadi bagian yang penting.
Kan paslon tidak boleh iklan.
Jadi ya keterbatasan untuk bisa mensosialisasikan paslon kepada masyarakat.
Itu memang hari ini terjawabnya memang lewat sosmed.
Tapi yang tidak pakai Android.
Mereka akan akses lewat apa gitu.
Atau mereka yang memang kesehariannya itu tidak merasa menjadi bagian yang harus berkait dengan proses pilkada misalnya.
Saya bertemu sangat banyak pedagang-pedagang di pasar tradisional.
Banyak di antara mereka yang memang komunikasinya dengan persoalan politik itu sepertinya sangat jauh gitu.
Jadi kita datang.
pilgub mau berpengalaman
Berapa orang.
Ini nomor berapa.
Itu memang kita akhirnya menjadi bagian yang ikut mensosialisasikan dengan tim relawan.
Nah, itu harus jadi catatan kita bersama betapa penting mengkomunikasikan secara intensif.
Baik, Ibu.
Jadi saya menangkap Bu Khofifah ada keyakinan yang sangat lebih di Pilgub kali ini.
Terima kasih Ibu atas waktunya.
Dan ini tamunya masih banyak sekali ya, Bu.
Ya, Kofifa Indar Parawansa sendiri.
Quick count ini di kediamannya saat ini.
Dan nantinya calon wakil gubernurnya Emil Elistianto Dardak akan menyusul.
Sudah memberikan suaranya di Kabupaten Trenggalek dan menyusul di kawasan Jemursari ini.
Dan berikutnya akan bersama-sama ke posko kemenangan di Jalan Progo, Surabaya.
Kembali ke studio, Joy dan juga Fani.